Presiden Joko Widodo dan Ibu Negara Iriana Jokowi tiba di Indonesia setelah kunjungan kerja ke empat negara.
Jokowi dan Iriana langsung mendatangi rumah Menteri Pendayagunaan Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi Tjahjo Kumolo.
Jokowi dan Iriana tiba di Bandara Soekarno-Hatta Sabtu pagi pukul 6.25 waktu Indonesia Barat setelah menempuh perjalanan sekitar 8 jam dari Bandara Internasional Abu Dhabi.
Setibanya di Jakarta, Jokowi dan Iriana langsung ke rumah duka Tjahjo Kumolo di Kompleks Widya Chandra dan tiba pukul 7.
Joko Widodo dan istri disambut.
Istri Cahyokumolo, Erni Guntarti beserta keluarga.
Jokowi mengenang almarhum Cahyokumolo sebagai pribadi yang tenang dan sederhana.
Menurut Jokowi, Cahyo juga merupakan seorang tokoh teladan dan nasionalis sejati. Wa inna ilaihi raji'un.
Saya atas nama pribadi, keluarga, bangsa, dan negara menyampaikan duka cita yang mendalam atas berpulangnya.
Saudara kita, sahabat kita, Bapak Tjahjo Kumolo, Menteri PAN RB.
Beliau adalah pribadi yang tenang dan sederhana, seorang tokoh teladan dan nasionalis sejati.
Yang penuh integritas dan setia mengabdikan dirinya untuk masyarakat, bangsa, dan negara.